Sementara itu terkait protes dari kubu Paslon 01 terhadap revisi gugatan tim Paslon 02 yang diajukan Bambang Widjojanto.
Kubu pemenangan Badan Pemenangan Nasional BPN pun angkat bicara.
Ketua Tim Kuasa Hukum Prabowo Sandi Bambang Widjojanto mengatakan tidak ada yang melarang timnya membacakan permohonan gugatan versi revisi.
Yang baru diserahkan ke Mahkamah Konstitusi pada 10 Juni 2019.
Menurut Bambang, pihaknya tidak tengah melakukan propaganda dengan memilih membacakan materi gugatan yang terbaru.
Mengatur yang tidak diboleh dibacakan yang revisi. Siapa yang ngatur itu? Oh, kamu ngomongnya versi sih. Ini majelis hakim mempunyai kewenangan. Ini kan ada propaganda yang sebenarnya dari asumsi-asumsi kan. Ya. Sekarang.